Pengemudi taksi online ini berlumuran darah.
Usai berduel dengan perampok di Jalan Sindang Jaya, Kabupaten Tangerang, Banten, 22 Oktober lalu.
Korban bernama Hairudin mengalami luka sayatan di bagian leher.
Setelah dihunus pisau oleh pelaku yang berpura-pura menjadi penumpangnya.
Dalam perkelahian, pelaku akhirnya tidak sadarkan diri.
Saksi mata pada Senin sore menceritakan mendengar teriakan minta tolong dari dalam mobil. Kan, terus ada yang minta tolong di dalam mobil. Terus saya samperin aja sama anak-anak suruh nyamperin. Minta tolong, tolong, rampok, tolong, katanya. Udah saya samperin aja. Terus pas dibuka udah berlumuran.
Kini korban dan pelaku masih menjalani perawatan intensif.
Di Rumah Sakit Umum Daerah.
Daerah Balaraja, Kabupaten Tangerang.
Di Jalan Pangeran Jayakarta, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Duel dua kelompok massa terjadi pada Minggu dini hari.
Menggunakan batu, kayu, hingga senjata tajam.
Dua gangster yang menamakan kelompok mereka Gangster Enjoy Slow 420.
Dan gangster Warsat terlibat saling serang.
Satu orang diketahui terluka usai menjadi sasaran.

Setelah peristiwa itu, 9 pelaku dibekuk petugas.
Polisi juga turut menyita sejumlah senjata tajam.
Senin sore, Wakapolres Metro Jakarta Pusat AKBP Setio Kusheriatno menyebut
Aksi tawuran yang disiarkan secara langsung di media sosial ini terbilang fenomena baru.
Tawuran tersebut memang sengaja dilakukan dengan menggunakan medsos dan dalam tawuran tersebut dibuat.
Live di IG. Tujuannya apa? Tujuannya untuk mendapatkan viewers dan dia dapat kontribusi dari banyaknya viewers yang menonton.
Dari hasil pemeriksaan, kelompok gangster tersebut pernah mendapat 4 juta rupiah.
Dari platform media sosial yang mereka gunakan untuk menyiarkan dan menyebarkan rekaman aksi tawuran.
Tim Liputan CNN.